Calon tunggalnya aku. Wah, hebat juga. Terima kasih.
Ya. Terima kasih, Mbak Yu.
Terima kasih banyak, Yu.
Biar orang jahat di kampung Duku ini.
Pada kena ketulah.
Selamat siang, Mang.
Oh iya Pak, kenalkan.
Ponakan kamu, Mang.
Loh, kok saya belum pernah lihat dia sebelumnya?
Ini adalah keponakan saya.
Ah, enggak, Mang.
Aku itu hafal semua penduduk di sini.
Suami saya Pak Kadus aja deh.
Nah. Sebenarnya keponakan saya ini sudah
Dan dia datang kemari pun ingin bertemu dengan sampean.
Ah, Mang, kamu bisa aja.
Kalau Bapak benar-benar mau.
Semuanya biar saya yang atur.
Kamang, jangan begitu.
Aku kan jadi malu.
Nanti kualat loh kalau nyandain orang tua.
Begini saja.
Kalau Pak Gilang berubah pikiran.
Bapak boleh menemui Warmona di Wisma Perapatan.
Cincinnya bagus deh, Pak.
Ada yang kotor, Pak.
Pak.
Kencing berdiri begitu.
Dipatok ular tau rasa lo.
Ntar jangan lupa ya.
300 ribunya.
Yang penting sekarang ini Gilang masuk perangkapmu di Wisma.
Aku akan menyuruh Marwoto untuk menggebrak pintunya.
Lalu dia mengaku sebagai suamimu.
Nah, dia akan dituduh berselingkuh dengan istri orang.
3 bulan lagi ini akan pemilihan kadus.
Calon tunggalnya aku.
Wah, hebat juga.
Kempes. Aduh.
Ya ampun, Picukin.
tidak ada yang berguna
Kenal sekali saja nggak bisa.

Ya sudah lah, Mas. Ayo, kita berangkat sekarang. Berangkat ke mana?
Kita kan diundang Isa.
Itu loh, anaknya Yurunti.
Dia kan ada acara 7 bulanan anak pertamanya.
Kebeneran, Mas Gilang sudah rapi begini.
Mau berangkat gimana?
Wong motornya banyak dua-duanya kempes kok. Ah.

Mbak, mbak, mbak.
Mau.